Saya pasti akan mati-matian berusaha.
Aku mandi dulu ya, gerah banget aku, Mak.
Aku mau cek kondisi Elsa dulu ya.
Baru mau cerita ke Mbak Mirna, eh Bu Rosa muncul.
Tapi ya udahlah ya.
Sekalian aja Kiki rahasiain ini semua dari Mbak Mirna.
Daripada ntar Mbak Mirna bocor ke Bu Rosa.
Bisa makin kacau semuanya.
Ntar Mas Randy juga yang kebawa-bawa.
Kiki juga bisa dipecat sama Mas Al.

Dulu ya. Hati-hati ya. Ya, sayang. Nah, itu taksinya datang. Ya. Mama sama.
Duluan ya. Hati-hati. Assalamualaikum warahmatullahi.
Ya. Kita pulang ya. Makasih ya, Mas.

ya papa duluan ya

kita pulang ya

Andini Karisma Putri.
Andini Karisma Putri.
Bisa nggak usah drama.
Kebanyakan nonton sinetron kamu.
Gak usah ketawa.
Aku bercanda.
Kamu udah nemuin aku.
Makasih juga karena ada selalu ada buat aku, Mas.
Di saat aku butuh pertolongan.
Udah tugas saya.
Pikiran kamu ada-ada aja, Nin.
Lagian kalau sampai kamu hilang ingatan.
Saya pasti akan mati-matian berusaha supaya kamu ingat lagi sama saya, Nin.
Aku mandi dulu ya.
Gerah banget aku, Mak.
Aku mau cek kondisi Elsa dulu ya.
Habis itu siapin makan malam buat kita.
Dia cuma memar-memar sedikit dan ada cedera ringan.
Jadi hari ini dia udah boleh pulang kok.
Tadi mama di rumah sakit.
Mama ketemu sama temennya Al.
Iya, dan sekarang dia lagi menyelidiki kasus pembunuhannya Roy.
Iya, aku tahu, mah.
Udah sejauh mana ma penyelidikan mereka?
Malah tadi dia sempat ngomong kalau penyelidikan dia itu lagi buntu.
Tapi yang jelas dia minta mama sama papa untuk dimintai keterangan.
Dan Papa udah bersedia.
Malah Papa udah kasih nomor teleponnya ke Michelle.
Ternyata mereka belum nyerah buat nyelidikin kasus ini.
Mama takut semuanya ini akan terbongkar, sayang.
Mama dengerin aku ya, Ma.
Selama mama jaga rahasia ini, semuanya nggak akan terbongkar.
Udah 4 tahun lebih, Ma, berlalu.
Gak ada yang terbongkar kan?
Jadi kali ini nggak akan terbongkar, Ma.
Gimana? Lo suka nggak novelnya?
Pokoknya nanti aku baca semuanya.
Ya udah, pokoknya sekarang gini ya.
Pasti gue cari, gue kasih sama lo.
Dan itu artinya lu gak usah ngotot Rafael lagi.
Kan ada gua sekarang.
Apaan sih kamu?
Tadi aku sempat ketemu mama papanya Andin loh di rumah sakit.
Dan mereka bersedia dimintai keterangan soal kasusnya Roy.
Terus kapan kita mau ngobrol sama mereka?
Aku telepon Om Surya aja kalau gitu ya.
Oh iya, aku boleh minta nomor Om Surya?
Tante, Om Suryanya ada?
Om Surya lagi mandi.
Iya betul, Tante.
Kira-kira besok tante sama om itu ada waktu nggak buat ketemu sama aku?
Soalnya aku mau nanya beberapa pertanyaan yang berkaitan dengan kasusnya Roy.
Dia pasti stres banget kalau sampai papa nemuin Michelle.
Sepertinya besok Om Surya itu nggak bisa karena dia udah ada janji.